karena alena bukan anak kandung papi
Sangat berarti, Pak Haris. Lagi pula, tadi kata Kak Fadil, Pak Haris masih bisa sembuh kok. Dengan apa kan namanya? Transplantasi ginjal, Mila.
Iya itu, transplantasi ginjal, Pak. Bapak masih bisa sembuh.
Bapak harus semangat ya, Pak. Kamila, mencari donor ginjal itu tidak semudah.
Yang kamu pikirkan. Bapak harus mendapatkan dari keluarga Bapak sendiri untuk mendapatkan.
Tingkat kecocokan yang paling tinggi. Kalau gitu,
Kamu pakai ginjal ibu aja ya, Riz.
Butini, tapi ibu
Ibu pada Pak Haris.
Nggak bisa? Saya kan ibu kandungnya. Karena syarat.
Terpenting untuk pendonor.
Adalah kesehatan fisiknya. Jadi ibu nggak bisa mendonorkan ginjal.
Ibu pada Pak Haris. Karena ibu menderita.
Hipertensi, Bu. Ya Allah.
Anak kandung papi yang bisa melakukannya.
Iya, Riz. Alena benar. Kamu harus
Mencari anak kandung kamu.
Dan ibu nggak akan
Harus tetap semangat. Kamu masih punya.
Harapan, Riz. Enggak, Bu.
Haris nggak mau, Bu. Haris? Kenapa? Kenapa? Ibu tanya.
Haris kenapa? Bu, untuk mengambil ginjalnya Alena aja, Haris nggak mau.
Harus mengambil ginjal anak kandung Haris sendiri. Anak yang selama ini Haris sia-siakan. Anak yang selama 20 tahun.
Haris telantarkan. Haris nggak mau, Bu. Haris nggak bisa, Bu. Haris. Lebih baik.
Haris nggak akan pernah ketemu dia sampai kapan pun, Bu.
Haris mendapatkan ginjal dia.
Haris nggak mau, Bu.
Haris.
haris mendapatkan ginjal dia
Mati daripada Haris menyakiti dia.
Haris nggak mau, Bu.
Haris nggak mau, Bu.
Haris gak mau.
Papa, ini anakmu di dekatmu, Pa.
Kemarin udah diusir mentah-mentah oleh nyokap gue dan Kamila.
Kenapa gue mesti
Malu.
yang mesti malu
Salah, gue ngikutin aturan.
Yang mestinya malu tau gak siapa?
Karena dia bersikap curang.
Dan membatalkan tes DNA gue.
Lu yang kurang ajar.
Ya mau ke mana lagi?
Ketemu sama anaknya Kamila lah.
Sekarang lo pergi dari sini.
Gue gak akan pergi dari sini sebelum gue dapet rambutnya Kava.
Lu nggak akan mendapatkan apa pun.
Pergi dari sini.
Karena kedatangan lo cuma bikin Kamila terluka.
Bikin Kamila sedih.
Ngeliat lu nyakitin Kamila.
Sekarang lebih baik lo pergi dari sini.
Cepat pergi.
Kalau ngomong sama keluarga lo emang nggak bisa pakai cara baik-baik.
Mesti pakai cara keras, tau nggak?
Jadi gue minta sama lu sekarang.
Lu nekat banget sih.
Minggir, Taufan.
Pak, minggir, Pak.

Pergi dulu dari rumah gua.
Gua nggak akan keluar dari rumah ini sebelum gua ketemu sama anaknya Kamila.
Saya nggak lama-lama di sini.
Kamu pasti udah menunggu kedatangan aku ya?
Kamu nggak usah khawatir.
Hari ini juga aku akan bawa kamu keluar dari rumah ini.
Loh, loh, Mas, Mas mau apa?

Gue akan ambil dia, Van.
Gue gak akan minta 5 menit lagi sama Eka.
Dan gue juga gak akan minta rambutnya dia.
Gue akan ambil dia dari kalian.
Kamila.
Mila nggak tahu.
Dada Mila sesak.
Kalau gitu kita keluar sebentar ya.
Ma, ada apa, Ma?
Kok tiba-tiba perasaan Mama nggak enak ya, Pa?
Loh, maksud mama apa?
Mama juga nggak tahu, Pak. Tapi perasaan Mama nggak enak banget.
Mama takut terjadi apa-apa, Pa.
Ya, tapi Mama belum menentukan yang mana.
Mama belum milih yang dekor yang mana mau dipakai, Ma.
Aduh, Pak, nanti kita balik lagi aja deh.
Nanti saya kembali lagi deh untuk pilih semuanya ya.
Iya, Pak.
kita cek ke dokter dulu aja
Enggak, Kak. Nggak usah.
Sekarang Mila udah lebih baik.
Tapi perasaan Mila masih gak enak, Kak.
Ada apa dengan Kava ya, Kak?
Sebelum lo ambil dia, lo pikir saya bukan Edo.
Lihat wajah dia baik-baik, dok.
Lihat wajah Kava kan?
Kalau lo bawa dia pergi, wajah si itu akan berubah.
Kalau memang lo nggak punya hati.
Karena baru beberapa langkah lo keluar dari kamar ini.
Kava pasti akan langsung meninggal. Dan
Tapi apa ini yang namanya cinta buat lo?
Diem, Dil. Lu jangan khotbahin gua.
dan kamu akan hambar
Perasaan gue kayak gimana. Gue tuh sangat cinta sama
Dan gue sangat cinta sama anak ini.
Dan apa salahnya kalau gue pengen milikin anak ini sih?
Yang lo lakuin ini bukan cinta, Do. Tapi obsesi.
Dan obsesi lu udah salah besar kalau lu membawa Kava dari sini.
Karena lo akan menyakiti Kava, Do.
Dan bukan cuma Kava yang akan lo sakiti, tapi juga Kamila.
Dan buat lo itu yang namanya cinta.
Diem lo, Van. Lu tuh sama sekali nggak ngerti perasaan gue kayak gimana.
Kamila tuh udah nyakitin gue.
Kalau aja dia nggak plin-plan dan biarin gue tes DNA.
Jadi kalau ada yang mau lo salahin, salahin Kamila. Semuanya salah dia.
Lu minta gue salahin Kamila? Kamila nggak salah, Do.
Yang salah itu lo. Coba lo pikir.
Mana ada wanita yang mau sama cowok kasar dan yang pernah nyanyiin dia.
Jadi menurut gue apa yang Kamila lakukan itu wajar.
Harusnya lo sadar, lo nggak pantas untuk wanita sesempurna Kamila.
Jadi sekarang, Do, gue minta lu tutup inkubator itu.
Do, tutup, Do.
Kalau enggak, Kava akan meninggal dan lo akan menyesal seumur hidup.
Jadi sekarang, Do, gue minta lu tutup inkubator itu.
Udah.
Kalau enggak, Kava akan meninggal dan lo akan menyesal seumur hidup.
Ayo tutup dong.
Kalau emang lo cinta sama Kamila.
Dan kalau memang lo sayang sama Kava,
Tutup inkubator itu, Dok.
Udah gue tutup.
Aku belum bisa bawa kamu keluar dari rumah ini.
Tapi karena aku nggak mau kamu meninggal.
Apalagi gara-gara aku.
Udah gue balikin.
Ternyata lo masih punya hati nurani.
Sekarang lebih baik lu pergi dari rumah gua.
Sopan dikit ngomong.
Enggak, udah cepetan pergi.
Ada satu hal yang mesti lu ingat, Van.
Gua nggak akan pernah berhenti.
Gua nggak akan pernah berhenti sampai terbukti anak siapa ini.
Dan gak ada satu orang pun di rumah ini.
Baik, Pak.
Kava baik-baik aja kan, Kak?
Kan, Kak? Soalnya perasaan Mila.
Gak enak sama Kava, Kak.
Kava baik-baik aja.
Kak Taufan, Kak Taufan jangan diem aja dong, Kak. Gimana kondisinya Kava? Kava
Baik-baik aja kan, Kak? Oh, iya Mila.

Ini Kava baik-baik aja.
Mila, aku pernah bilang sama kamu kalau aku akan jagain Kava.
Jadi kamu tenang aja ya.
Aku nggak akan biarin Kava kenapa-napa.
Benar begitu ya.